Pemilih berdaulat, negara kuat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam dan salam sejahtera bagi kita semua.
Malam ini Komisi Pemilihan Umum mempersembahkan debat kedua calon presiden Pemilu 2024.
Para calon presiden akan saling bertanya, menjawab, dan saling menanggapi seputar masalah infrastruktur, energi dan pangan, sumber daya alam dan lingkungan hidup,
Yang menjadi tema debat malam hari ini.
KPU berharap rangkaian debat malam ini bisa memberikan informasi yang cukup bagi para pemilih.
Untuk menentukan pilihannya pada tanggal 17 April
Selamat menyaksikan debat kedua calon presiden pemilu 2019.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa dan hadirin sekalian.
Kita sambut dan ucapkan selamat datang untuk calon presiden nomor urut 01.
Menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia.
Indonesia Raya. Hadirin dimohon.
Berdiri. Indonesia.
Airku, tanah tumpah darahku. Di sana.
Jadi.
Ibuku Indonesia kebangsaan.
Bangsa dan tanah airku. Marilah.
Kita berseru Indonesia.
Bersatu. Hiduplah tanah.
Hiduplah negeriku, bangsa.
Rakyatku semuanya.
Bangunlah jiwa yang.
Bangga padanya untuk.
Indonesia Raya, Indonesia Raya.
Merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta.
Indonesia Raya, merdeka.

Merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta.
Indonesia Raya, merdeka.
Kita sambut moderator kita malam ini, Tommy Tjokro dan Anissa Dasuki.
Dan juga kami ucapkan.
Selamat datang kepada para calon presiden.
Boleh tepuk tangannya meriah?
Ya baik, dan berbeda dengan sebelumnya.
Debat malam ini hanya menghadirkan calon presiden.
Inilah saat yang tepat bagi kita semua.
Untuk menyaksikan para calon presiden menyampaikan program dan gagasannya.
Kepada masyarakat semua.
Seperti apa Indonesia di tangan mereka?
Kalau selama ini.
Para calon presiden hanya berdebat di lini media massa.
Malam hari ini kita akan melihat secara langsung.
Para calon presiden akan saling bertanya, menjawab.
Dan juga berdebat mengenai berbagai isu yang beredar di masyarakat.
Betul, dan acara ini merupakan kerjasama antara Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Dengan MNC Group, yaitu RCTI, GTV, MNC TV, dan iNews.
Dan juga selain ditayangkan di televisi,
Anda semua juga dapat mendengarkannya secara langsung melalui siaran radio.
Dan menyaksikannya langsung melalui live streaming.
Dan malam ini kita akan membahas tema terkait infrastruktur, energi dan pangan, sumber daya alam dan lingkungan hidup.
Bersama saya, Anissa Dasuki.
Inilah debat kedua calon presiden 2019. Ya, baik. Baik. Baik, harap tenang. Hadirin, Tenang, hadirin. harap tenang. Hadirin harap tenang. Oke, baik. Agar debat ini berlangsung
Langsung dengan efektif dan berguna bagi masyarakat, Komisi Pemilihan Umum telah menetapkan aturan debat. Dan berikut adalah tata tertib debat kedua calon presiden 2019.
Menyerang personal. 3. Durasi waktu dimulai ketika calon presiden mulai berbicara.
Bicara. 4. Calon presiden diperkenankan membawa alat tulis, catatan, dan data.
Yang diperlukan.
Calon presiden tidak diperkenankan membawa atribut apa pun yang tidak berkaitan dengan debat kedua.
Tata tertib debat kedua bagi para pendukung.
Harus selalu tertib.
Dilarang memprovokasi.
Dilarang membawa benda berbahaya.
Tim kampanye bertanggung jawab terhadap ketertiban pendukung.
Dilarang meneriakan yel-yel saat calon presiden berbicara.
Baik, untuk mengawali debat malam ini, masing-masing calon presiden akan mendapat kesempatan untuk menyampaikan visi misi dan program kerja.
Betul Anissa, dan sebelumnya KPU telah mengundi pada tanggal 25 Januari 2019 di kantor KPU.
Dan siapa yang akan terlebih dahulu menyampaikan visi misinya dan hasilnya menetapkan bahwa penyampaian visi misi akan diawali oleh calon presiden nomor urut 02.
Untuk itu kami persilakan kepada Bapak Prabowo Subianto.
Menyampaikan visi misinya, waktunya 3 menit saat Bapak berbicara.
Wabarakatuh.
Saudara-saudara sekalian, sahabatku di mana pun kau berada, majelis yang terhormat.
Saudara Insinyur Joko Widodo yang saya hormati.
Malam hari ini kita berkumpul untuk membahas.
Masalah.
Masalah yang sangat penting dalam kehidupan bangsa.
Yaitu infrastruktur, pangan, energi, sumber daya alam, dan lingkungan hidup.
Ini bisa dikatakan inti masalah daripada kehidupan berbangsa dan bernegara.
Kami punya visi bahwa justru di bidang-bidang inilah.
Untuk menjadi negara berhasil,
Kita harus sungguh-sungguh membangun suatu.
Kita harus berdiri di atas kaki kita sendiri.
Kita harus swasembada pangan, swasembada energi, swasembada air.
Agar kita bisa survive sebagai suatu bangsa.
PBB sekarang mengatakan bahwa inilah tiga masalah yang utama.
Tolok ukur keberhasilan suatu negara.
Suatu negara dikatakan bisa berhasil.
Kalau bisa memenuhi pangan untuk rakyat.
Rakyatnya, energi untuk rakyatnya, dan air tanpa impor.
Kami kalau berkuasa nanti, insya Allah dapat mandat dari rakyat.
Kami akan menjamin pangan tersedia dalam harga terjangkau.
Untuk seluruh rakyat Indonesia.
Dan kami akan menjamin bahwa produsen, petani, peternak, petambak, nelayan.
Harus mendapat imbalan penghasilan yang memadai.
Kami juga akan segera turunkan harga listrik, harga makanan-makanan pokok.
Dan kami akan menyiapkan pupuk dalam keadaan.
Dalam jumlah berapa yang dibutuhkan?
Kami akan siapkan sampai ke petani.
Kami yakin Indonesia bisa berdiri di atas kaki kita sendiri.
Kita akan mengamankan semua sumber-sumber ekonomi bangsa Indonesia.
Kita akan menjaga pundi-pundi bangsa Indonesia.
Supaya kekayaan kita.
Tidak mengalir ke luar negeri.
Masalah pokok bangsa kita adalah.
Bahwa kekayaan kita tidak tinggal di republik kita.
Ini bukan salah siapa pun.
Ini salah kita semua sebagai bangsa.
Karena itu saya mengajak.
Marilah kita bersama-sama mencari pemecahan masalah.
Saya menghargai apa yang sudah dilakukan oleh Pak Joko Widodo.
Di bidang infrastruktur beliau telah bekerja keras.
Namun namanya demokrasi.
Saya menawarkan suatu strategi.
Yang akan lebih cepat membawa kemakmuran.
dan saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pak joko widodo

Terima kasih Bapak Prabowo Subianto.
Baik, selanjutnya kami persilakan kepada Capres nomor 01.
Bapak Insinyur Joko Widodo untuk menyampaikan visi misinya.
Waktu 3 menit dimulai saat Bapak berbicara. Silakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Yang saya hormati Ketua KPU beserta komisioner.
Ketua Bawaslu, beserta komisioner.
Cintai. Visi kami adalah Indonesia.
Kita ingin sebanyak-banyaknya.
Mengurangi pemakaian.
Sehingga pemakaian.
Fuel akan kita kerjakan. Sudah.
Kita mulai dengan melakukan.
Lakukan.
Produksi B20.
Ke B100, sehingga ketergantungan kita pada energi fosil akan semakin dikurangi dari tahun ke tahun.
Kemudian juga yang berkaitan dengan bidang infrastruktur.
Kita tahu dalam 3 tahun ini telah kita gelontorkan 187 triliun dana desa ke desa-desa.
Apa yang kita dapatkan dari dana
Ini. Telah dibangun 191 ribu kilometer jalan di desa.
Ini jalan produksi yang sangat bermanfaat bagi para petani.
Dan juga 58 ribu unit irigasi yang telah kita bangun dari dana desa.
Yang ketiga di bidang pangan.
Kita ingin ketersediaan pangan, stok pangan, stabilitas harga harus terus kita jaga.
Dan saya ingin mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya pada para petani jagung.
Kita ingat di 2014 kita masih impor 3,5 juta ton jagung.
Tahun 2018 kita hanya impor 180 ribu ton jagung.
Artinya ada produksi 3,3 juta ton yang telah dilakukan oleh petani, ini sebuah lompatan besar.
Di bidang lingkungan hidup.
Di bidang lingkungan hidup.
Kita ingin kebakaran hutan, kebakaran lahan gambut tidak terjadi lagi.
Dan ini sudah bisa kita atasi.
Dalam 3 tahun ini tidak terjadi kebakaran lahan hutan, kebakaran lahan gambut.
Dan itu adalah kerja keras kita semuanya.
Dan kita juga ingin mengurangi sampah plastik di sungai maupun
Saya kira itu dedikasi yang ingin kita berikan kepada bangsa ini untuk Indonesia maju.
Sudah habis, Bapak.
Terima kasih Bapak Joko Widodo.
Dan kita berikan apresiasi kepada para calon presiden. Berikan apresiasi untuk para capres di malam ini. Silakan.
Cukup, kita lanjutkan kembali.
Dan kita sudah dengarkan bersama-sama bagaimana penyampaian visi, misi, dan juga program kerja masing-masing.
Di malam ini, namun tidak cukup tentunya.
Segmen selanjutnya kita akan mendengarkan bersama-sama dan juga mengupas dan menguji pemahaman.
Visi misi yang telah disampaikan melalui pertanyaan yang telah disusun oleh tim panelis.
Dan debat pada malam hari ini berlangsung tanpa kisi-kisi soal.
Bagi para calon presiden, tim panelis telah menyiapkan sejumlah pertanyaan dan menjaga kerahasiaannya.
Untuk memastikan debat ini berlangsung secara adil,
Tiga pertanyaan yang mewakili tema akan kami undi di hadapan Anda.
Dan sebelum pengundian dilakukan, terlebih dahulu kami perkenalkan tim panelis untuk debat malam ini.
Profesor Sudarto PhD, MES, PhD, dosen manajemen lingkungan Universitas Diponegoro.
Nur Hidayati, Direktur Eksekutif Nasional.
Wahana Lingkungan Hidup Indonesia.
Ahmad Agus Setiawan, ST MSc, PhD, Ahli Sistem dan Perencanaan Energi Terbarukan, Universitas Gadjah Mada.
dewi kartika sekjen konsorsium pembangunan

Kartika, Sekjen Konsorsium Pembaruan Agraria.
Profesor Dr. Insinyur Irwandi Arif, DEA MSc, Ahli Pertambangan Institut Teknologi Bandung.
Profesor Insinyur Joni Hermana, MSCES, PhD, Rektor Institut Teknologi 10 November Surabaya.
Sumber Daya Alam dan Lingkungan Hidup.
Kita akan mengundi terlebih dahulu dengan tema infrastruktur.
Bapak-bapak dimohon secara bersama-sama mengambil tabung yang berada di dalam fishbowl.
Kami persilakan, silakan Bapak.
Enggak ketemu nih.
Silakan ditunjukkan ke arah kamera agar pemirsa di rumah bisa mengetahui dan juga hadirin sekalian bisa mengetahui.
Baik, silakan disimpan di huruf A, Bapak-bapak.
Selanjutnya kita akan mengundi pertanyaan tema energi dan pangan.
Di sini ada dua tempat, masing-masing calon presiden harus mengambil dari.
Fishbowl yang berbeda.
Kali ini kami persilakan dari Capres 01 terlebih dahulu untuk mengambil.
Karena pada visi misi Capres 02 yang memulai duluan.
Tidak boleh mengambil dari fishbowl yang sama.
Ada dua fishbowl karena kita harapkan tema sumber daya alam dan lingkungan hidup.
Energi dan pangan terbahas dua-duanya.
Kita boleh tunjukkan ke pemirsa di rumah dan juga hadirin.
Silakan diletakkan di huruf B, Bapak-bapak.
Baik, selanjutnya kita akan mengundi tema sumber daya alam dan lingkungan hidup.
Sama seperti sebelumnya, ada dua fishbowl di sini.
Kami tidak mengetahui mana yang berisi tema sumber daya alam dan lingkungan hidup.
Kedua tema akan dibahas karena
Kami harap pada malam hari ini semua akan terjawab secara gamblang.
Kita terlebih dahulu kepada Pak Prabowo, Capres 02 untuk mengambil.
Selanjutnya, Pak Joko Widodo silakan untuk mengambil.
Silakan ditunjukkan ke hadirin dan pemirsa di rumah.
Silakan diletakkan di huruf C.
Kemudian kita akan mengundi tabung yang ini berisi video yang akan menjadi bahan pertanyaan panelis dalam debat eksploratif.
Silahkan bersama-sama Bapak untuk mengambilnya.
Dengan urutan tema malam ini.
Saya akan taruh sebelah sini.
Kemudian berikutnya dari Capres nomor urut 02.
Saya juga perlihatkan semua sesuai dengan urutan tema yang akan dibahas malam ini.
Baik, dan pemirsa dan juga para hadirin.
Bagaimana para calon presiden menjawab pertanyaan-pertanyaan telah disusun oleh tim panelis malam ini.
Tetaplah di debat kedua.